Saya tuh yakin istri kamu gak bermaksud untuk nyepelein kamu.
Saya tuh tahu banget, Kum.
Istri kamu tuh sayang banget, cinta banget sama kamu.
Doi, kamu apa-apaan sih, Doi?
Tadi saya mau ngomong, Ceng, tapi keduluan sama kamu.
Doi. Aneh. Sama jepit rambut kok takut ya?
Nomor mesin sama nomor rangka sama. Saya jadi beli, Kang.
Ya Kang, ya duduk dulu ayo.
Duduk, Kang, duduk.
Ini uangnya, Bang.
Sekalian BPKB nya dicek.
Ibu, ibu, bapak.
Siapa yang melakukan ini, Febri?
Betah banget di warung.
Tuh anaknya mau keliling-keliling pakai motor baru.
Memangnya saya masih diperlukan di rumah ini?
Aa teh kenapa?
Ada apa, Koswara?
Saya mau bayar utang.
Utang apa ya?
Dulu saya teh pernah pinjam uang sama Kang Akum.
Saya teh bayarnya telat.
Kang Ocat.
Itu bulat. Matahari sekarang.
Bulat.

Eh, Pak Ustadz.
Bumi itu bulat kan, Pak Ustadz?
Jangan percaya begitu saja.
Bisa jadi fitnah.
Oh begitu, Pak Ustadz. Iya.
Siapa giliran ajan sekarang?
Pak Sun Hakim, Pak Ustadz. Ayo. 1.400.000, 1.500.000, 1.600.000, 1.700.000.
Merubah hidup dengan uang segini.
Eh, kirain bapakmu.
Motornya gak muat atuh.
Bapakmu udah siap?
Ke warung kali.
Saya tuh yakin istri kamu gak bermaksud.
Untuk nyepelein kamu.
Saya tuh tahu banget, Kum.
Cinta banget sama kamu.
Doi, kamu apa-apaan sih, Doi?
Tambahin kayak kalimat yang lain.
Tapi keduluan sama kamu.
Buat kalian diperlakukan seperti itu.
Hal yang biasa-biasa saja.
Saya yang merasakan.
Kalau kalian jadi saya,
Kalian juga pasti tersinggung.
lihat keluarga koswaran
Lihat keluarga Koswara.
Pernah kamu lihat keluarga Koswara ribut?
Pernah kamu lihat keluarga Koswara berkelahi?
Kum, udahlah, Kum.
Lagian saya mau tanya.
Emang kamu mau hidup kayak Koswara susah?
Lebih baik susah.
Daripada tidak dihargai.
Ujung-ujungnya apa sih yang kita cari?
Dalam hidup ini.
Seharusnya dulu saya tidak mengizinkan Esih pergi.
Sekarang mungkin kami lebih berbahagia.
Pantes maunya ke warung terus.
Saya juga bahagia, Kum, kalau diperhatiin kayak gitu.
Astagfirullah. Saya harus antar.
Sampai jumpa.